Bandengnya beda.
Tadi Om Herman bilang mereknya bukan yang ini.
Yang terkenal tuh dari Semarang.
Udah pulang, Mak?
Kok lama, Mak?
Tadi habis pengajian rapat dulu.
Ngebahas program-program setahun ke depan.
Udah ya, emak ganti baju dulu.
Bapak ke mana ya, Pi?
Lama pisan mancingnya.
Hehehe.
udah pulang pak
Euleuh euleuh.
Sudah pada nunggu ya?
Ini bapak bawa ikan hasil pancingan tadi.
Tolong dibikinin pepes ya.
Buat makan malam kita.
Akhirnya bisa makan pepes ikan hasil mancing Bapak.
Tat, itu makanan dibesek dimakan.
Buat makan malam Bang Ojak, Mak.
Ngapain sih pakai nungguin laki lu?
Udah makan aja.
Ntar malam kagak enak.
Tati udah makan, Mak.
Masa Tati makan lagi?
Iya.
Tadi ke pengajian.
oh seperti itu
Oh, seperti itu.
yaudah makasih banyak ya bang
yaudah makasih banyak ya bang
Suruh pulang sekarang.
Om Herman tadi kemari bawain bandeng presto buat emak.
Astagfirullah.
Azim.
Jalan bandeng titipannya emak di warteg.
Ada apa-apanya tuh sama Bandeng Presto.
Belum tahu, Mak.
Mungkin aja HP Bang Ojaknya mati.
Nah, itu dia tuh laki lu.
Udah tahu mau ngojek, HP bukannya dicas dulu.
kalau ada yang kayak kayak begini kan
Jadi susah ngubunginnya.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Mau nambah lagi sayur asemnya?
Bye.
tidak ada apa apa
Mau nambah?
Gak usah yo, ini juga masih.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Kalau sudah ngumpul begini semuanya.
Terasa nyaman.
Dan enak.
Setiap hari sederhana begini.
Iyo juga udah gak kepikiran terus lagi sama Pipi.
Ada anak kecil di sini.
Rasanya Bapak lebih.
Bahagia lagi, Tis.
Maksudnya apa, Pak?
Bapak teh pengen cepet punya cucu.

Tis juga usaha terus.
Apalagi bapak setiap hari berdoa terus, Tis.
apalagi bapak setiap hari berdoa terus tis
apalagi bapak setiap hari berdoa terus tis
Ibu masih mikirin.
Rendang kita yang indah laku kemarin, Pak.
sedang kita yang indah laku kemaren pak

Jatuh bangun dalam bisnis itu biasa.
Karena dengan kegagalan.
Kita bisa memetik pelajaran.
Dan tahu di mana letak kesalahan.
Dan kekeliruan selama ini.
Ibu mau ke mana?
Ibu mau nyiapin makan siang buat bapak.
Memangnya Bapak tidak mau makan siang?
Iya, mau. Mau makan, Mas?
Mau nanya.
Tadi saya makan di sini, bawa kotak.
Isinya bandeng presto.
Nah, di kotaknya itu ada tulisan Bandeng Presto.
Wah, saya nggak tahu, Mas.
Soalnya makan di sini udah bolak-balik puluhan orang.
Mungkin ada yang nggak sengaja.
masih bu iya
Iya.
Sih, Bu. Ya.
Lo keluar dulu dah sebentar.
Yang bandeng prestonya.
Ketinggalan pas abang tadi makan di warteg.

Abang udah kemari lagi, kagak ada.
Lu jangan bilang dulu ya sama emak.
Abang mau beli lagi bandeng prestonya.
Bapak ada ide.
Ide.
Gimana kalau ibu jualan online?
Seperti Mbak Ani.
Ibu tinggal promosi di sosial media.
terus menunggu pesanan
Nih.
Ibu indak ngerti media.
Sosial, Pak.
Orang yang jualan online itu.
HP-nya indak pernah lepas dari tangan.
Bapak mau ibu seperti itu?
Gimana kalau kita masukin ke rumah rumah makan aja?
Kita tawari mereka rendang.
Sebagai menu tambahan masakan mereka.
Ibu indak mau, Pak.
Lagian kalau rendangnya indah laku.
Memangnya Bapak kuat ngabisin rendangnya sendirian?
John, lo tau kagak dekat-dekat sini yang jual bandeng presto?
Sorry cuy, aku nggak tahu.
Mau aku cari di internet.
Pur, lu tau kagak?
Kalau di sini gue nggak tahu, Jack.
Tapi kalau di Semarang.
Semua tempat yang jualan bandeng gue tahu semuanya.
Eh, biji congklak, gue nanya di sini bukan Semarang.
Tuh kan, Om Hermannya udah nanyain nih.
Terus mak mesti jawab apaan coba?
Bandengnya juga kagak tahu di mana.
Mungkin Bang Ojak lagi nganter penumpangnya jauh, Mak.
Tuh bandeng pakai dibawa-bawa segala ke sono kemari.
Tinggal aja tadi di depan kan bisa.
Ya di sini kan banyak kucing, Mak.
Kalau dimakan kucing gimana bandengnya?
Gimana, Ai? Ada kabar baik dari Mas Farhan?
Bun Bun, ternyata Farhad temannya Ai Ai itu ngajak ketemu cuma mau curhat.
Biro jasa juga lagi sepi order.
Uang tabungan kita udah gak ada lagi, Ai.
Kalau cuma ngandelin upah dari bantuin Bu Nurmala bikin rendang, mana cukup.
Apalagi sekarang ada Nia.
Walaupun belum sekolah, tapi tiap hari kan minta jajan atau mainan.
Pergi mau beliin DVD playernya.
Mbak, ada Bandeng Presto nggak, Mbak?
Ada, mau berapa kotak?
Ya, terus sebentar ya, Mas.
Mbak, ada nggak mbak yang di kotaknya gambar ikannya 3 ekor?
Wah, kalau yang itu asli Semarang, Mas. Saya cuma nanya.
yaudah deh ini berapa
Ya udah deh.
Isinya 2 ekor, jadi.
sampai jumpa di video selanjutnya

Surti sama Bobby udah pulang belum?
Si Bobby dari tadi belum kelihatan.
Ini gorengan sama nasi uduk siapa?

Kok kagak dimakan?
Kagak.
gak apa apa be
Nia, main yuk.
Bun Bun, Ai Ai, Nia boleh nggak main di rumah Kak Alia?
Boleh, tapi mainnya nggak boleh lama-lama ya.
Saya pulang dulu ya, Mak. Tati.
Iya. Sebentar. Nih, Mak udah siapin buat lo.
Makasih banyak ya, Mak.
Kok bandengnya beda?
Tadi Om Herman bilang mereknya bukan yang ini.
Yang terkenal tuh dari Semarang.